Setelah banjir kembali menggenangi Jalan Pantura Kudus, Demak, Jawa Tengah.
Tidak hanya jalan, ribuan rumah warga juga tergenang banjir dengan ketinggian 1 hingga 3 meter.
Saudara, inilah visual pantauan dari udara kondisi banjir yang merendam perbatasan Demak dan Kudus.
Akibat tanggul Sungai Wulan yang jebol.
Titik jebolnya tanggul berada di titik yang sama, yakni di Desa Norowito, Karanganyar, Demak.
Akibatnya, ribuan rumah warga kembali tergenang banjir dengan ketinggian 1 hingga 3 meter.
Dan ini adalah video amatir warga yang memperlihatkan derasnya arus limpasan Sungai Wulan. Nah, biar nih. Tuh.
Di Dukuh Norowito, Desa Ketanjung, Demak, Saudara. RW 1.
Jebolnya tanggul kali ini akibat tingginya debit air kiriman yang melimpas di lokasi perbaikan tanggul.
Membuat tanggul jebol karena tak kuat menahan derasnya debit air. Pas omahe Pakde.